Ya, bertepatan dengan momen Hari Pahlawan dalam masa pandemi COVID-19 yang tengah kita hadapi saat ini.
Para dokter dan tenaga kesehatan adalah pahlawan kemanusiaan yang patut diapresiasi dan juga diteladani.
Presiden hingga para pejabat negara pun menekankan perjuangan para tenaga kesehatan saat ini.
Tidak kalah heroiknya dengan perjuangan pahlawan di masa kemerdekaan.
Malam hari ini, spesial di Hari Pahlawan, kami akan berbincang juga dengan pahlawan kemanusiaan yang juga adalah dokter relawan COVID-19.
Tentu ini ada banyak sekali pahlawan kemanusiaan di masa pandemi seperti saat ini.
Malam hari ini saya sudah bersama dengan Dr. Debriana Dewi.
Selamat malam Dr. Debri, apa kabar? Sehat-sehat, dok?
Sehat, Mas. Terima kasih.
Baik, Dokter Debri, ini saya ingin tahu dulu deh kesannya apa ketika kemudian kita tahu di Hari Pahlawan ini.
Pejabat baik bahkan sampai presiden ya kemudian menekankan bahwa para dokter tenaga medis adalah pahlawan yang tengah berjuang melawan COVID-19.
Bahkan dibuat cuit khusus.
Begitu bergambar perjuangan para dokter melawan COVID-19.
Kesannya apa sih dok melihat ada apresiasi yang cukup besar dari sejumlah pihak terhadap dokter dan juga tenaga kesehatan yang dianggap sebagai pahlawan kemanusiaan?
Saya appreciate banget. Jadi terima kasih banget buat semua pihak yang sudah mempahlawankan kami gitu ya.
Karena jujur aja nih, kalau ngomong terang-terangan sebelum pandemik ini banyak stigma yang beredar tentang tenaga kesehatan ya kan.
Dibilang dokter ginilah, perawat gitulah gitu kan.
Semenjak pandemik ini saya rasa kita bisa akuin kalau makin banyak sentimen yang positif untuk nakes.
Dan apalagi dengan Hari Pahlawan, kami dipahlawankan, itu luar biasa, saya terima kasih sekali.
Cuman tetap Mas, saya rasa nggak boleh dilupakan kalau dalam pandemi ini bukan cuma kami yang berjuang.
Justru dalam pandemi ini tugas kami yang saya rasa paling penting adalah edukasi masyarakat.
Supaya masyarakat bisa bersatu.
Untuk sama-sama jadi pahlawan.
Pahlawan untuk dirinya sendiri, jadi pahlawan untuk keluarganya, untuk saudaranya, untuk teman-temannya, untuk saling jaga.
Itu yang penting diingat.
Tapi yang sebetulnya diinginkan oleh Dr. Debri sendiri sebagai dokter relawan COVID-19.
Apresiasi yang seperti apa yang diinginkan ketika tengah berjuang melawan COVID-19?
Tadi kan Dr. Debri mengatakan bahwa semua sebetulnya adalah pahlawan, semua bisa jadi pahlawan untuk berjuang melawan COVID-19 itu sendiri.
Jadi kalau saya rasa sih kalau memang.
Upaya kami dalam penanganan COVID-19 ini, kami masuk ke zona merah, kami pakai APD selama ketemu pasien.
Sumpah sebenarnya terus terang nggak enak pakai APD ketemu pasien.
Gitu ya. Saya udah kangen banget periksa pasien nggak pakai APD gitu.
Itu cara apresiasi yang terbaik ya, kita sebisa mungkin kita landaikan kurva sebelum ada vaksin gitu.
Sebisa mungkin kita rem ini, seorganik mungkin ngeremnya sebelum ada vaksin ini.
Dan ini upayanya nggak mungkin cuma dari nakes aja. Kami nakes emang cuma kayak pion aja gitu loh, Mas.
Kami nakes itu cuman kalau sudah ada damage, kalau sudah ada terinfeksi baru lemparnya ke nakes gitu kan.
Kami cuma menjaga supaya tidak fatal.
Tapi upaya prevensi kan sebenarnya yang paling penting.
Dan upaya prevensi itu layernya selalu banyak, itu upaya prevensi yang terbaik.
Dan itu selalu dimulai dari masyarakat, selalu dimulai dari diri sendiri, keluarga, teman-teman, rumahnya gimana gitu.
Mungkin tidak banyak yang tahu ya masyarakat atau hanya sekedar melihat dari berita atau mungkin media sosial.
Tapi mungkin Dr. Debri bisa menjelaskan kepada kami.
Sebetulnya seberat apa perjuangan tenaga medis, dokter, perawat, dan lain sebagainya? Sudah hampir 7 bulan ini COVID-19.
Tentu terasa sangat berbeda ketika melayani pasien atau dalam situasi sebelum pandemi dengan pandemi saat ini.
Seberapa sulit keadaannya sebetulnya, dok?
Sulitnya lebih karena psikis sih, Mas, terus terang.
Karena satu, kita berhadapan dengan sesuatu yang kita masih.

kita masih buta gitu kan
Dan kita satu dunia itu masih belum tahu pasti tentang COVID-19 ini.
Kita belum tahu pasti obatnya apa, bukan kayak yang sakit panas kasih obat penurun panas langsung sembuh itu enggak.
Kita belum tahu tipe-tipe pasien seperti apa nih yang beneran ada faktor risiko dan lain-lain.
Karena dulu kita berpikir anak-anak selamat, ternyata sekarang banyak usia di bawah yang meninggal juga gitu kan.
Nah, kita nih.
Bekerja, kita melawan sesuatu yang kita sendiri nggak tahu musuhnya apa gitu kan.
Belum lagi hal-hal yang tadi saya bilang penting itu di luar kontrol kita.
Yang tadi saya bilang penting itu kan upaya prevensi yang sifatnya lokal tapi super efektif gitu kan.
Dari diri sendiri pakai masker, jaga jarak, lindungi sesama, lindungi keluarga, lindungi teman-teman.
Itu sifatnya kita di luar kontrol kita sebagai nakes yang ya itu tadi yang kita cuma jaga gawang itu gitu.
Jadi kami harus menggantungkan.
Ini balik lagi ke masyarakat.
Di satu sisi kami harus ketemu sama yang sudah terkena COVID dan kami terus terang aja belum tahu obat pastinya apa gitu loh.
Jadi lebih ke psikis, balik lagi ke psikis.
Kami kayak seakan-akan bekerja dalam dunia yang emang desperate aja gitu.
Tapi tetap kami harus dituntut untuk memberitakan yang benar, memberitakan fakta, dan yang memberitakan yang positif dong gitu kan.
Jadi beban secara fisik.
Iya pasti juga tidak kalah beratnya, tapi beban secara psikis ya dok ya.
Iya, karena kalau secara fisik tinggal tidur, Mas.
Kalau secara psikis kan susah. Oke.
Ini sudah hampir 7 bulan.
Tujuh bulan pandemi COVID-19 melanda ada di Indonesia.
Sepanjang itu Anda menjadi dokter relawan COVID-19.
Apakah ada kemudian pengalaman yang betul betul Anda di titik yang ini sangat mungkin desperate?
Mungkin sangat merasa lelah dan lain sebagainya.
Ceritanya seperti apa, dok?
Kalau desperate lelah kayaknya paling ya saya merasa paling lelah mungkin yang bulan-bulan ini ya, bulan-bulan September akhir itu ya.
Yang sampai akhirnya ada keputusan untuk PSBB, ada rem mendadak itu kan PSBB lagi.
Itu memang luar biasa sih, Mas.
Itu yang beneran kita kalau di shift kita bekerja di dalam zona kuning, zona merahnya itu selama 8 jam, itu kerjanya nggak mungkin 8 jam gitu loh.
Pasti ada PR-PR yang akhirnya kita.
Pulang dulu, kita kerjain di rumah atau di tempat akomodasi kita.
Akhir-akhirnya yang harusnya 8 jam bisa sampai 14 jam untuk masa kerja kita gitu.
Karena banyak hal-hal admin yang kita harus lakukan gitu kan, pesen lab, pesen obat, dan lain-lain.
Itu luar biasa sih, itu beneran yang tidur itu kemewahan gitu loh.
Bukan rutinitas, tapi tidur itu kayak kemewahan.
Dan lagi-lagi diingatkan kita punya di sisi.
Di sisi yang lain kita punya seakan-akan punya kewajiban untuk tetap edukasi masyarakat.
Memberitakan yang benar, memberitakan yang kayaknya belum nyampe nih ke masyarakat gitu kan.
Karena itu yang lebih penting malahan gitu.
Apa kendala yang paling sering dihadapi di tengah pandemi ini, kemudian harus melayani masyarakat, melayani pasien juga sebagai dokter relawan?
Ada kendala tertentu dari Anda?
Kalau.
Dari saya pribadi.
Sih terus terang orang tua.
Karena orang tua sampai sekarang kayaknya masih yang, ya kamu tuh ngapain kayak gitu gitu kan.
Tapi yang mana menurut saya wajar gitu kan.
Tapi kalau kendala yang masih saya rasa kami semua nakes di seluruh dunia masih nggak tahu gimana mau menghadapinya kita.
We don't have any real plans to gimana ngadepinnya itu, ini tadi psikisnya tadi.
Gimana kita bisa beneran meyakinkan masyarakat kalau ini daruratnya tuh darurat.
Nggak pandang bulu gitu.
Kami sudah susah ya.
Karena kami tiap hari kita lihat kan di lapangan seperti apa kan.
Jadi agak susah untuk membuat mungkin masyarakat sesimpati atau berempati seperti kami yang melihat langsung di lapangan bagaimana.
Tapi tetap saja saya rasa kalau memang basisnya adalah basis.
Kalau kita pengen jadi humanis gitu ya.
Kita pengen tetap saling
Saja. Saya
Nggak perlu bukti terlalu banyak untuk itu gitu.
Saya rasa pemberitaan dari media pun sebenarnya sudah cukup gitu ya.
Cukup kuat, cukup dikeluar-keluarkan.
Kalau ini tuh nyata gitu.
Nah, yang Anda lihat sejauh ini masyarakat bagaimana, Dr. Debri?
Apakah sudah mulai ada perubahan untuk lebih aware ya, lebih peduli terhadap COVID-19, lebih mengantisipasi atau masih sama saja?
Karena kan tentu ini perjuangan bersama sebetulnya.
Bukan hanya perjuangan tenaga kesehatan, tapi juga kita semua.
Apa yang Anda lihat sejauh ini dari masyarakat itu sendiri?
Tapi dijawabnya nanti, Dok.
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali usai jeda.
Anda kembali di Newscast.
Saya masih bersama dengan Dr. Debrina Dewi.
Dokter relawan COVID-19.
Dr. Debri, kembali kita ngobrol lagi.
Anda melihat masyarakat sekarang bagaimana, dok?
Kalau kita tadi sepakat bahwa tidak hanya kemudian ini tugas dari dokter saja, tenaga kesehatan saja.
Tapi juga semuanya bisa mengambil peran untuk menjadi seorang pahlawan kemanusiaan.
Apakah sudah mulai ada perbaikan kesadaran masyarakat soal COVID-19?
Saya rasa iya, terutama di Jakarta ya.
Itu beda banget sama yang waktu pertama kali 2-3 bulan awal COVID ada di Indonesia.
Saya terus terang kurang tahu kalau di daerah seperti apa.
Karena kalau yang cuman yang saya dengar aja banyak yang masih nggak patuh.
Banyak yang masih nggak pakai masker dan nggak mau jaga jarak.
Banyak yang masih nggak percaya kalau COVID itu ada gitu ya.
Cuman kalau di Jakarta sih saya rasa.
Sejauh ini saya lihat udah jauh lebih mending, jauh lebih patuh.
Jauh lebih sadar untuk pentingnya deteksi dini gitu ya.
Jadi mau swab, mau cek kalau misalkan panas, batuk.
Rasa saling jaganya itu udah kelihatan sekali kalau di Jakarta.
Dok, yang jelas dalam sepanjang pandemi ini kita tahu sudah banyak sekali tenaga kesehatan.
Baik itu dokter, perawat yang harus meninggal dunia karena terpapar COVID-19.
Saya yakin tentu mungkin Anda dan banyak dokter lainnya juga punya ketakutan soal itu.
Bagaimana kemudian mengatasi kekhawatiran, ketakutan melihat banyak rekan-rekan tenaga kesehatan, dokter yang juga harus menjadi korban karena berhadapan dengan COVID-19?
Yang lebih mengerikan itu memang ketika kita melihat teman-teman kita jatuh, Mas.
Kita mungkin, apalagi yang seumur saya ya, masih sok-sokan sombong gitu kan.
Kalau kena juga paling OTG gitu kan.
Jadi kami masih berpikir kalau kami sendiri, amit-amit ya, kami sendiri yang kena, mungkin kami nggak apa-apa.
Tapi begitu kami lihat kanan kiri ada yang berkejatuhan, kanan kiri kami yang biasanya kami kerja bareng satu tim gitu ya, satu tim perawat atau satu tim dokter gitu, tiba-tiba masuk karena COVID.
Tiba-tiba harus di ICU, tiba-tiba harus pakai ventilator, itu luar biasa, Mas.
Saya nggak nyangka bakal se-down itu.
Dia dengar teman saya masuk ICU gitu ya.
Saya nggak nyangka dengar kabar teman saya habis diintubasi atau pakai mesin ventilator itu bikin saya beneran nggak bisa apa-apa itu gitu.
Itu juga baru pertama kali soalnya kejadian sama saya dan rasanya nggak bisa percaya aja gitu kan.
Karena oh saya ngadepin pasien COVID yang banyak yang nggak apa-apa, dan itu yang saya beritakan juga di masyarakat.
Tapi ini saya ketemu teman saya sendiri.

Pekerjaannya juga sama seperti saya, yang seumur saya, yang juga sehat.
Tapi keadaannya nggak bagus gitu.
Itu emang luar biasa bikin kita jadi tambah parno, which is good gitu kan.
Kita perlu ketakutan itu supaya kita proteksi diri kita beneran diperketat gitu.
Jadi beneran pakai APD dan saat melepaskan APD itu nggak ada kompromi.
Benar-benar harus benar, harus semuanya tertutup.
Waktu copot APD juga dicuci yang bersih, disinfektan yang bersih.
Dan nggak cuma waktu ke zona merah aja, justru yang paling penting itu kan saat kita nggak ada di zona merah.
Karena kalau kita lihat dari semua penelitian yang ada, rate of infection yang paling banyak itu bukan di zona merah, tapi di zona kuning atau zona hijau.
Di saat kita merasa aman itu ternyata enggak juga gitu.
Ketika ada teman sendiri yang Anda tadi katakan justru menjadi korban dan kondisinya juga tidak bagus.
Bagaimana itu menghandle perasaan yang campur aduk, tapi juga di sisi lain.
Tetap harus bertugas, dok?
Susah banget, Mas, karena kan biasa kita tahu keadaannya di saat kita bertugas.
Karena kan itu teman satu, biasanya teman satu rumah sakit gitu kan.
Jadi kita tahu waktu kita lihat dia keadaannya nggak bagus.
Itu susah banget sih. Lagi-lagi karena kita harus profesional.
Makanya kalau Mas mungkin pernah dengar, sering dibilang dokter sebaiknya nggak menangani keluarga sendiri atau pasien.
Pokoknya kalau pasien jangan yang teman atau kita kenal lah.
Karena baper banget gitu kan.
Dan itu memang terbukti waktu kemarin, waktu lihat pasien yang ternyata teman sendiri.
Dan itu tadi sejawat, kerja bareng gitu.
Itu luar biasa bikin nggak bisa fokus sih.
Tapi lagi-lagi karena harus profesional.
Kalau yang biasanya keputusan dari manajemen.
Biasanya kalau yang terlalu bikin baper gitu biasanya akan dioper ke yang lain.
Dan kita juga sadar akan hal itu juga sih.
Dr. Debri terakhir, apa di Hari Pahlawan ini
Di mana tidak hanya dokter, tidak hanya tenaga kesehatan yang bisa menjadi pahlawan kemanusiaan.
Tapi kita semuanya bisa.
Apa pesan yang ingin Dr. Debri sampaikan kepada masyarakat luas?
Saya rasa kalau mengangkat topik kepahlawanan ini.
Dan pesan untuk mungkin bagaimana untuk beraktivitas atau berkegiatan yang mengangkat kepahlawanan ini.
Just do apa pun yang sifatnya baik, yang basisnya memang kebaikan.
Dan kita melakukannya dengan tulus gitu.
Karena di saat kita melakukan itu dengan tulus,
Di saat basisnya itu kebaikan, pasti gak akan ada matinya kita berbuat sesuatu untuk sosial.
Sesuatu yang social impact-nya besar gitu kan.
Sesuatu yang beneran bukan egonya kita nggak ada gitu.
Jadi sesimpel itu aja sih, sesimpel di saat kita merasakan ketika kita melakukan itu tuh tulus.
Dan ketika kita melakukan itu basisnya kebaikan gitu aja sih.
Apa pun itu bisa menjadi sesuatu yang sifatnya kepahlawanan tadi.
Makanya saya bilang nggak cuma nakes kok di sini yang pahlawan.
Justru Anda-anda semua yang dari bulan Maret mungkin stay home, nggak ke mana-mana aja, WFH gitu kan.
WFH, saya tahu WFH itu nggak enak gitu kan.
Yang mau WFH aja, kalian juga pahlawan gitu.
Dengan itu saja kalian udah pahlawan.
Karena kalian juga sama-sama berkorban.
Bedanya memang kalau kami karena kami profesinya nakes, jadi kami memang harus di zona merah.
Tapi semua yang di rumah yang memposisikan diri yang nggak nyaman itu, kalian juga pahlawan juga.
Baik, Dr. Debri, terima kasih. Ini juga tampaknya masih baru selesai tugas atau gimana nih, Dok?
Iya, ini masih kotor lagi bajunya, maaf ya.
Oke, Dr. Debriana Dewi, terima kasih.
Semoga sehat-sehat dokter selama masih juga bertugas sebagai dokter relawan COVID sembilan belas.
Terima kasih banyak sudah berbagi cerita bersama dengan kami pada malam hari ini.
Terima kasih, Mas.